Aku yakin banget kalau dia tuh pasti Antoni.
Mbak, Mbak lihat gak? Ada cowok yang datang ke sini.
Semoga dalam tidur kamu, kamu bermimpi kenalan sama aku.
Jadi pas kamu sadar,
Yaudah ya, tampan.
Kamu harus terus mimpiin aku supaya bisa berkenalan.
supaya bisa berkenan
2 hari yang lalu.
Yang Willy pergi ke proyek.
Batuknya kumat dan parah sekali, Tuan.
Tiba-tiba ada kayu-kayu yang masih kurang kokoh dan lepas.
Ditambah lagi kondisi Yang Willy yang masih batuk-batuk, Tuan.
Eyang Willy nggak sempat menghindar dan tertimpa oleh kayu-kayu itu, Tuan.

Keadaannya sekarang gimana, Pak Hakim?
Yang Willy cedera, Tuan, dan dirawat di rumah sakit.
Apa? Eyang Willy kecelakaan.
Iya, itu yang gue dengar dari Pak Hakim.
Katanya sih lumayan serius.
Dia 2 hari loh nginep di rumah sakit.
Aku tuh jadi sedih gini, Pan.
Ya, bisa aku takut kalau nggak ketemu kamu lagi.
Kamu jangan ngomong.
Kayak gitu dong, Ken.
Kamu jangan nangis.
Kamu lebih cantik kalau tersenyum.
Pokoknya nanti aku mau inget kamu kalau kamu lagi ketawa.
Jaga diri kamu baik-baik ya, Pan, di sana.
Aku pasti kangen banget sama kamu.
Kamu harus sering-sering ngasih kabar ke aku ya. Ton, maaf ya. Untuk waktu yang
Penting yang harus gue lakuin, Ton. Oh iya, gue juga mau minta izin sama lo. Gue minta mawar Candy.
Yang manis ya, untuk gue bawa ke tempat Eyang Willy.
Gue mau tanam di sana, Ton, biar gue selalu inget Candy.
Biar gue selalu inget juga sama lo.
Gue pergi dulu ya, Ton.
Lu yakin kaset lu ada di sono, ha?
Yakin lah dia orang dari semalam kan kita main di sana, terus gue cari-cari dalam rumah juga nggak ada.
Ya berarti ya bener ketinggalan di sana ya kan?
Yaudah kita cari yuk.
Udah.
Mawarnya pada rontok, Steve.
Jangan-jangan gara-gara kita pesta semalam di sini, Steve.
Ya emang semalam kita pesta di sini, tapi mana mungkin kita yang ngerontokin bunga mawar ini, di. Gimana sih lu?
Kita tuh semalam nyentuh aja nggak, dimegang aja nggak, habis itu kita nyemprot pakai cairan berbahaya juga enggak, iya kan?
Kalau misalnya si Alva tahu kan bisa marah.
Si Alva juga suruh kita untuk ngejaga dan ngerawat mawar ini kan?
Ya gue tahu ah.
Gini aja di, mending sekarang kita buru-buru lapor sama Eyang Ria, ya.
Aldi, Steven, kalian benar-benar yakin bahwa bunga mawar Anthony berguguran semua?
Barangkali cuma beberapa saja.
Enggak ya, enggak cuma beberapa, tapi banyak banget.
Jadi di sekitar pohon-pohon mawar itu, di tanahnya banyak lontokan mawar-mawar itu.

Kalau Eyang masih nggak percaya, sekarang kita ke sana aja.
Coba kasih lihat.
Hah? Kok sampai rontok begini?
Pasti kalian deh. Semalam suntuk kalian berpesta pora di sini ya sama Alfa.
Enggak, Eyang, enggak. Paling semalam kita cuma tadi main PS gitu doang ya, di tiker-tiker.
Kita nggak nyentuh-nyentuh mawar ini kok, Eyang.
Lagian kalau kita sampai ngerusak bunga-bunga mawar ini, kita tuh bakal dimarahin abis-abisan sama Alva, Yang.
Dan ya ini semua kan peninggalannya Antoni, Eyang. Jadi kita nggak mungkin lah ngerusaknya, Eyang.
Eyang kenapa, Eyang?
Kalian ingat gak?
Waktu iya Anthony meninggal.
Semua mawar berguguran seperti ini.
Dan besok, besok Alva kan mau pergi.
Alfa mau pergi dan bunga-bunga mawar ini juga berguguran.
Jangan-jangan ini firasat yang jelek.
Wah, kayaknya Mama lupa deh nulis tepung terigu sama tepung maizena. Harus ditambahin nih, ntar malah jadi lupa.
Apalagi ya yang kelupaan.
Pak, stop, Pak, stop, Pak, stop, Pak. Pak, stop.
Makasih.
Aku yakin banget kalau dia tuh pasti Antoni.
Mbak lihat gak ada cowok yang datang ke sini.
Pokoknya dia tuh tinggi kira-kira ke sini, terus putih, rambutnya segini, dia pakai baju lengan panjang hitam.
Lihat, tadi barusan aja keluar.
Yaudah, makasih ya, Mbak.
Aku tuh.
Antoni.
antoni masih hidup
Itu pasti Antoni. Berarti.
Antoni masih hidup. Antoni masih hidup. Antoni masih hidup.
Semuanya udah beres kok.
Iya, nanti begitu aku di pelabuhan langsung berangkat.
Iya, ntar aku kabarin begitu aku nyampe.
Oke, makasih ya Pak Hakim.
Dek, bayarnya sekarang aja. Oh, nggak usah, Bu. Nanti aja kalau udah habis makan. Enggak, sekarang aja. Udah, nggak apa-apa.

oh enggak sekarang aja

Ada apa, Bu?

ada apa bu

Padahal tadi saya nganterin makanan itu kok, Bu.
Orang ada cacingnya sama sekali saya lihat.
Kamu pikir saya yang naruh cacing ke dalam ini?
Saya paling jijik tau sama cacing ini.
Ada apa ini?
Ma.
Masa dalam makanan ini ada cacingnya?
Tapi Bu, kalau ada cacing pasti tadi saya lihat.
Ya udah deh Bu, kalau begitu saya minta maaf, saya ganti ya kuahnya.
Udah gitu ibu nggak usah bayar.
Saya udah kehilangan selera mau makan di sini.
Udah, kita semua cabut dari sini.
Ya Allah.
Gak tahu, Ma.